Informasi lainnya, Saudara, Basarnas gelar pencarian kapal nelayan yang hilang.
Tim gabungan Basarnas Cilacap, TNI AL, serta Polri melakukan upaya pencarian kapal nelayan yang hilang di perairan Samudra Hindia.
Tim menyisir perairan di selatan Pulau Nusa Kambangan hingga Pantai Jetis di wilayah perairan Kebumen, Jawa Tengah.
Kapal nelayan Kilat Maju Jaya 7 yang membawa kru sebanyak 10 orang dikabarkan hilang kontak sejak 13 Maret lalu.
Kapal diduga hilang kontak karena cuaca buruk.
Upaya pencarian dilakukan di wilayah perairan Cilacap dan sekitarnya.
Dan untuk membantu pencarian, tim SAR gabungan menggunakan teknologi drone thermal yang diterbangkan di atas perairan dan pantai di wilayah selatan Cilacap.
Memang cuaca akhir-akhir ini, beberapa hari ini, gelombang serta arus angin terlihat kurang mendukung.